Sering pulang ke Bandung kan?
Minimal seminggu sekali, sehari dua hari di sini.
Kemarin sih suka kelihatan sedih, ngelamun, gak tahu ada masalah apa.
Kalau ada apa-apa sama keluarganya di Sumedang, pasti ngomong.
Ini mah enggak.
Ditanya ada apa juga gak jawab.
Kayaknya sih ada masalah sama pacarnya.
Kamu harusnya nggak usah cemburu.
Akang mau pergi?
Kan kamu lagi marah.
Biar Nining lagi marah, Akang tetap harus pamit.
Akang harus menghargai istri.
Mau pergi jangan langsung pergi aja.
Hati-hati di jalan.
Jangan ngamen sekarang, pasar masih rame.
Masih banyak pembeli, pedagang masih sibuk.
Udah ada yang laku?
Mungkin karena masih pagi.
Baru juga jam 10-an.
Maaf, Akang ada apa ke sini?
Sengaja ke sini atau cuma mampir?
Saya sengaja ke sini.
Saya ke jalur angkot dulu.
Kalau Akang suka, bawa aja.
Saya mau beli, bukan mau minta.
Masa sama Akang saya jual beli?
Kalau nggak kamu jual, nggak boleh saya beli.
Ledang, ledang, ledang.
Ayam, ayam.
Siapa yang ngebantai Cecep?
Tapi saya curiga dari pihak yang sama.
Dengan orang yang ngeroyok kamu.
Bos, saya sudah boleh ngamen?
Tapi jangan ngamen di lapak yang lagi ada pembelinya.
Terima kasih, Bos.
Sering pulang ke Bandung kan?
Minimal seminggu sekali.
Sehari dua hari di sini.
Kemarin sih suka kelihatan sedih.
Gak tahu ada masalah apa.
Kalau ada apa-apa.
Sama keluarganya di Sumedang.
Ini mah enggak.
Ditanya ada apa juga gak jawab.
Kayaknya sih ada masalah sama pacarnya.
Kamu harusnya nggak usah cemburu.
Teh Ani kan masih saudara keluarga Kang Bahar.
Teh Ani memang masih keluarga Kang Bahar.
Tapi dia perempuan.
Terus masih single.
Tapi akunya kan udah gak single.
Udah punya kamu.
Tapi kamunya setia enggak?
kamu mau jadi demi apa
Apa?
Besok aku mau ke sana.
Mau dimasakin apa?
Aku mah percaya.
Kamu masak apa aja pasti enak.
Terserah aku aja ya.
Udah dulu ya.
Aku harus jemput Kiara di sekolah.
Udah dulu ya.
Aku dipanggil Teh Kirani.
Besok Teh Kinasi mau ke sini rombongan.
Sama suami sama anak anaknya.
Besok pagi kamu gak usah buru buru nyuci atau apa.
Kamu ke pasar.
Masa lagunya Eis melulu?
Akang mau lagu apa?
Saya jadi bingung.
Gimana perkembangan hubungan kamu sama Prita?
Layu.
Sebelum berkembang? Sempat berkembang.
Tapi sebelum benar-benar berkembang, udah keburu layu.
Dia PHP aja ya, pemberi harapan palsu.
Lagu pemberi harapan palsu itu yang gimana?
Masa nggak tahu?
Coba Teteh contohin dulu.
Kok saya yang disuruh nyanyi?
Buat contoh aja.
Kalau nggak bisa, ya udah.
Sebelum kamu gila, lupain aja Prita.
Cinta itu sebetulnya nggak buta.
Mana mungkin seorang Prita mau sama kamu.
Banyak temennya yang tampangnya lebih keren.
Dan pekerjaannya lebih keren.
Kamu itu udah tampang cuma pas-pasan.
Kerja juga cuma jadi security.
Dunia kamu sama dunia dia berbeda.
Saya memang nggak tahu diri.
Jatuh cinta sama dia.
Saya mau berhenti ngejar dia.
Mungkin memang harus begini ujungnya.
Tapi Prita tetap ada dalam jiwa.
Bila memang harus berpisah.
Aku akan tetap setia.
Bila memang ini ujungnya.
Kau kan tetap ada di dalam jiwa.
Tak bisa ku terus.
Kan.
Dunia kita berbeda.
Bila memang ini ujungnya.
Kau kan tetap ada di dalam jiwa.
Teteh nyanyinya bagus.
Lagi ada urusan.
Ah, kamu suka pengen tahu urusan orang aja.
Ya.
namanya kurang ido aja

sekarang kalian bisa otok otok
Denger.
Gak usah nyuruh saya denger.
Saya dari tadi juga udah denger.
Kamu lagi di kantor?
Di luar di mana?
Di dalam atau di luar?
Di luar kantor, di dalam kafe.
Punya perasaan suka itu normal, wajar.
Tapi sukanya juga harus normal, harus wajar.
Sekarang kan belum waktunya makan siang.
Tapi aku udah lapar.
Tadi pagi bangun kesiangan.
Buru-buru berangkat ke kantor.
Gak sempet sarapan.
Kenapa nggak minta temenin aku?
Emangnya kamu gak sibuk?
Yaudah, kalau gitu kamu ke sini aja sekarang.
Aku masih di rumah di Bojong Soang.
Perjalanan ke sana 1 sampai 1,5 jam.
Belum lagi harus mandi.
Begitu sampai sana, kamu udah pulang.
Yaudah, kalau gitu kamu gak usah ke sini.